Kita ke informasi lain, manajemen pengelolaan lembaga permasyarakatan oleh negara seperti dipermalukan dan ditertawakan.
Saat seorang terpidana melarikan diri dari selnya di rumah tahanan di Salemba, Jakarta.
Apa masalah yang sebenarnya terjadi di balik tembok penjara?
Seorang tahanan kasus pembunuhan dan pemerkosaan terhadap anak di bawah umur.
Kabur dari Rutan Salemba, Jakarta Pusat pada Kamis 7 Juli 2016.
Tahanan bernama Anwar itu kabur dengan menggunakan jilbab serta baju gamis yang dibawakan istrinya saat membesuk.
Kaburnya tahanan ini menjadi tambahan catatan buruk bagi pengelolaan penjara di Indonesia.
Maret lalu kebakaran terjadi di Rutan Malabero Bengkulu, dipicu penolakan sejumlah napi yang menolak mengikuti tes urin.
Dua napi tewas akibat kerusuhan tersebut.
Pada bulan April 2016, kebakaran juga terjadi di Lapas Bancai, Bandung.
Penyebabnya sama, keributan para napi.
Belum lagi terungkapnya peredaran narkoba.
Atau tahanan yang mengelola bisnis narkoba dari dalam penjara.
Setiap kali razia lapas, ada saja temuan petugas.
Mulai dari telepon genggam, senjata api dan senjata tajam.
bilik mewah di dalam lapas, bahkan pabrik narkoba.
Satu borok lainnya yang sempat menjadi perhatian publik adalah
Narapidana kasus korupsi dan mafia pajak Gayus Tambunan.
Yang beberapa kali kepergok pelesiran keluar lapas.
Sejumlah catatan buruk itu terjadi akibat infrastruktur lapas yang kurang maksimal dan minimnya penjagaan.
Jumlah sipir yang tidak sebanding dengan jumlah tahanan.
Membuat pengawasan kurang maksimal.
Kondisi itu juga diperparah dengan kemelut regulasi di internal lembaga pengelolaannya.
Sekarang kan terjadi perdebatan ya antara undang-undang, PP, surat edaran, ini dan sebagainya.
Satu itu. Kedua adalah organisasi.
Ya segala macam lah masalah organisasi itu.
Paling jelas sekarang organisasi pemasyarakatan itu tidak mencerminkan.
Apa yang harus bisa dilakukan secara fungsinya.
Badan Hukum dan HAM sebenarnya sudah mengeluarkan rekomendasi.
Untuk menambah jumlah pegawai lapas hingga 19.000 orang.
Untuk menanggulangi masalah rasio sipir dan tahanan yang jomplang.
Namun dengan catatan, proses rekrutmen pegawai nantinya harus.
Benar-benar transparan dan akuntabel.
Agus Firmansyah, CNN Indonesia.